Banjir Jakarta dan daerah penyangga tidak hanya menimbulkan pilu dan kerugian bagi warga yang terdampak.
Tapi dalam fenomena banjir kita juga melihat ada semacam benang ruwet.
Benang ruwet sosial, benang ruwet politik yang rasanya menggelayuti problematika banjir dalam beberapa hari terakhir.
Dalam dialog ini memang kita tidak mungkin ya bisa untuk punya kemampuan besar, punya keinginan pasti ya.
Tapi punya kemampuan untuk bisa mengurai problematika sosial politik tadi.
Tapi kita akan mencoba untuk membuka, menerawang dan membacanya untuk Anda publik Indonesia.
Dengan berharap bisa memberikan gambaran lain yang mungkin bisa melengkapi puzzle dalam upaya menangani banjir di ibu kota dan sekitarnya.
Malam hari ini sudah hadir dua orang penerawang.
Itu saya perkenalkan dulu penerawang pertama ada budayawan Kang Muhammad Sobari. Kang Sobari.
Terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Kita bicara banyak nih soal ongkos sosial politik dan faktor-faktor lain mengenai banjir.
Jadi nggak melulu masalah teknis saja gitu kan, air, masalah-masalah yang lain.
Kemudian ada Mas Untung Widianto, jurnalis senior yang selama ini banyak memperhatikan masalah-masalah lingkungan.
Terima kasih Mas Untung sudah datang ke CNN Indonesia.
Saya mau ke Mas Untung dulu.
Yang selama ini melihat banyak melihat problematika lingkungan.
Kalau kita bicara banjir Jakarta kali ini dari perspektif Anda, apa yang mungkin Anda bisa baca?
Dari segi lingkungan, dari segi sisi lain yang mungkin perspektifnya perlu didengar oleh publik.
Banjir Jakarta ini apa? Ini emang Jakarta emang banjir sejak zaman Belanda dulu.
Sejak Belanda banjir sampai sekarang.
Tapi belakangan 10 tahun terakhir ini frekuensi banjir besar itu semakin sering.
Ini karena ada yang mengaitkan dengan perubahan iklim.
Kita lihat dari data curah hujan seperti itu.
Jadi di BMKG sudah menyebutkan bahwa frekuensi banjir besar, ya kan, hujan besar itu akan semakin sering.
Mulai mulai dekade ini sampai ke depan.
Dibandingkan dengan pada 50-100 tahun yang lalu.
Dan juga yang kedua.
Jakarta memang sejak zaman Belanda itu banjir.
Sunatullahnya memang banjir gitu.
Belanda sudah mengupayakan pembangunan infrastruktur.
Banjir Kanal Barat segala macam.
Tapi pembangunan infrastruktur ansih itu ternyata gagal.
Bukunya Pak Restu Gunawan itu sudah mengatakan dalam bukunya tersebut.
Sejarah banjir Jakarta.
Proyek-proyek infrastruktur skala masif itu sejak zaman Belanda sampai dengan Orde Baru itu gagal.
Banyak gagal seperti itu.
Jadi sebenarnya kalau tadi kata Anda secara topografi Jakarta memang rendah.
Jadi sangat mungkin terpapar atau terkena banjir.
Tapi engineering yang dilakukan pemerintah dari dekade ke dekade itu tidak pernah berhasil mengatasi itu.
Di satu sisi memang ada ketidak konsistenan dalam tata ruang.
Pada zaman Bang Ali itu sudah ada rencana tata ruang.
Rencana tata ruang tahun 60-an akhir, Bang Ali, itu sudah ada rencana tata ruang wilayah segala macam.
Tapi akhirnya kan seperti itu, akhirnya kan faktanya kan yang berkuasa adalah tata uang.
Tata uang, bukan tata ruang.
Kawasan contohnya adalah di Kelapa Gading.
Kelapa Gading itu dulu adalah daerah.
Buat tampungan banjir.
Tapi akhirnya apa? Jadi pemukiman.
Fluid seperti itu juga.
Dulu adalah Pluit adalah waktu zaman Belanda dibangun banjir Kanal Barat.
Itu adalah limpasan air kalau banjir kanal barat itu penuh.
Akhirnya apa? Jadi pemukiman.
Karena kedua wilayah ini, Pluit dan Kelapa Gading, itu adalah kepala naga.
Buat orang-orang dari etnis Tionghoa ini keberuntungan kalau tinggal di sana.
Seberapa setuju Anda atau tidak setuju bahwa banjir, sebelum ke Kang Sobari akan menyapu dengan banyak analisa.
Ini tidak hanya problem lingkungan saja.
Tidak hanya perubahan iklim, tidak hanya sunatullah bahwa kita diberikan topografi yang rendah.
Hujan yang luar biasa tinggi, daerah penyangga yang mengirimkan air banyak.
Tapi ada problem lain.
Di luar problematika lingkungan tadi.
Seberapa setuju atau tidak setuju Anda?
Tentunya ada problem lain kan.
Terutama soal kebijakan polisi dari pemerintah.
Pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Itu juga berpengaruh ya kan.
Jadi ada problem kebijakan ya?
Memang kita nggak bisa menyalahkan iklim.
Ada perubahan iklim segala macam.
Tapi kalau kita pemerintah pusat dan daerah.
Tidak mengajak masyarakat untuk melakukan adaptasi.
Nah, itu pentingnya adaptasi perubahan iklim.
Tidak membuat kebijakan-kebijakan biar masyarakat itu resilience terhadap perubahan iklim.
Ya, pemerintah yang harus disalahkan.
pemerintah yang harus disalahkan
Kang Sobari, ini menurut Anda sebelum masuk ke detil-detil.
Nanti kita akan bicara mengenai naturalisasi, normalisasi, macam-macam lah perbedaan visi.
Problemnya tidak hanya lingkungan.
Ongkosnya tidak hanya lingkungan.
Kalau bicara mengenai banjir ibu kota belakangan ini.
Atau memang ya udah terima aja ini memang lingkungannya begini.
Ya udah, Jakarta emang nasibnya gitu.
Orang yang mengerti arti kebudayaan tidak bisa berserah seperti itu.
Kebudayaan itu kemampuan manusia atau masyarakat mengatasi alam.
Jadi apa pun corak alamnya.
Seganas apa pun kebudayaan berusaha mengatasi.
Mungkin tidak berhasil, mungkin sering jebol di sana sini.
Tapi usaha mengatasi itu sudah ada.
Kebudayaan itu berarti bukan pemerintah, tapi masyarakat sipil di situ lebih berperan.
Tidak, kemudian itu gabungan dari keseluruhan.
Sistem kemampuan masyarakat maupun terutama pemerintah.
Masyarakat kan cuma mendukung kebijakan kebijakan.
Nah, dalam hal ini yang paling di depan itu ialah kebijakan.
Saya menyebut kata kebudayaan ini karena saya bertentangan dengan.
Anggapan bahwa banjir itu sudah sunatullah.
Itu tidak berkebudayaan.
Orang yang berkebudayaan selalu mengutamakan usaha mengatasi.
Mau disebut engineering, mau disebut langkah-langkah preventif.
Mau disebut langkah langkah besar.
Harus ada langkah besar, bukannya preventif kecil-kecilan.
Kalau orang menjadi gubernur.
Mesti belajar dari pengalaman tokoh tokoh sebelumnya.
Berapa gubernur ke masa lampau.
Dipelajari satu persatu untuk menjawab kebutuhan masyarakat.
Dulu kalian diberi jawaban ini, lalu ini, lalu ini, lalu ini.
Semuanya itu tidak menjawab.
Sekarang saya yang akan menjawab.
Mesti begitu gubernur.
Ini untuk mengatasi banjir ini.
Ada yang tidak setuju?
Saya akan konsul dengan DPRD.
Saya akan konsul dengan ahli-ahli lingkungan.
Dan ini akan kita putuskan.
Barang siapa masih tidak setuju, saya belum akan mengambil keputusan.
Ya begitu pemimpin.
Bukan, ya ini sudah kodrat matamu.
Kalau masalah kepemimpinan politik ini seberapa penting, Mas?
Mas, apa untuk kalau kita melihat policy kebijakan dengan apa namanya.
Tadi kepemimpinan politik dalam bisa melakukan preemptif.
Masalah kebijakan polisi ya kan.
Saya sependapat Kak Sobari.
Banjir itu bukan sunatullah ya kan.
Dari sejarah banjir tadi saya katakan sejak zaman Belanda.
Harusnya pemerintah tahu, ya kan?
Pemerintah paham realitanya seperti ini loh.
Akan banjir akan semakin sering ketika musim hujan.
Sekarang ini, ya kan.
Karena ada pengaruh perubahan iklim.
Nah, polisi apa, kebijakan apa yang harus dilakukan?
Agar masyarakat bisa meminimalkan.
Oke, kalau Anda review Mas Untung.
Dari Anda mengikuti betul bagaimana setiap gubernur atau setiap presiden Jakarta.
Tentu saja mau nggak mau terdampak pada presiden.
Karena presiden tinggal di Jakarta sebelum mungkin nanti 5 tahun lagi pindah ibu kota gitu lah ya.
Melihat masalah problematika banjir Jakarta ini seberapa
Punya kemampuan dan ketepatan atau jauh dari kemampuan dan ketepatan dalam menangani banjir sebenarnya?
Kalau kita lihat satu persatu misalnya evaluasi Anda.
Sebelum ke situ saya coba lihat dulu.
Masyarakat itu sebenarnya punya kemampuan beradaptasi.
Saya pernah melakukan reportase ketika banjir besar tahun dua ribu.
Di Pluit, ya kan.
Itu dia gotong royong menghadapi banjir.
Patungan membuat rumah pompa. Ya kan?
Membuat rumah pompa seperti itu.
Ada petugasnya di situ.
Mereka kan, nah ketika ada banyak, mereka semuanya bikin tanggul.
Satu RW itu kan.
Ketika ada banjir, terhindar.
Karena dipompa seperti itu.
Bagaimana dengan masyarakat miskin?
Di kelurahan lain di Muara Baru, dekat dengan perumahan ini, orang kaya.
Itu ada perumahan orang orang bawah.
Mereka setiap rob, setiap bulan purnama rob masuk. Ya kan?
Nah, mereka juga beradaptasi.
Mereka akhirnya rumah-rumahnya, rumah-rumah yang sempit, tigang sempit, mereka tingkat.
Mereka tingkat, ya kan?
Ketika rob datang, banjir datang, mereka pindah ke sana.
Ke atas ya kan.
Nah, untuk transportasi mereka ada, udah ada tuh.
Becak atau sampan.
Jadi masyarakat sebenarnya punya mekanisme untuk beradaptasi.
Tapi di sinilah peran pemerintah, ya kan.
Peran pemerintah harusnya apa?
Buat masyarakat, lebih prioritas kepada masyarakat miskin. Ya kan?
Masyarakat miskin harusnya bagaimana effort dana segala macam kebijakan harus diperkuat mereka.
Nah, bicara peran pemerintah, Kang Sobari dan juga Mas Untung.
Dalam 2 hari terakhir ini tentu saja ada pilu, ada banyak sekali korban.
Yang kerugian macam-macam mengenai banjir di Jakarta dan sekitarnya.
Tapi kalau kita bicara mengenai narasi publik.
Di media massa beberapa hari terakhir itu kita mendapati sebuah frame bahwa.
Ada perbedaan yang cukup signifikan.
Antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Boleh ditampilkan nggak headline dari rekan rekan kami di detik.com?
Ya, di belakang kita nih, Kang Sobari.
Ini headline yang merangkum narasi publik mengenai banjir dalam beberapa hari terakhir.
Silang pendapat Anies versus Jokowi dari kunjungan hingga banjir Jakarta.
Yang didapati publik dari upaya pemerintah tadi kata Mas Untung.
Penting sekali pemerintah dalam hadir untuk mengatasi banjir.
Mencegah ataupun mengatasi selain partisipasi masyarakat.
Tapi yang kita gambarkan ada perbedaan yang cukup mencolok.
Antara Anies versus Jokowi. Seberapa setuju Anda?
Dengan narasi publik ini?
Seberapa setuju itu diperlukan ukuran ya.
Pokoknya saya setuju bahwa keduanya berbeda.
Yang pertama, waktu Pak Presiden masih menjadi gubernur.
Itu tahu bahwa banjir itu datang.
Karena banjir itu datang jauh sebelumnya.
Terutama barangkali kita bisa menyalahkan dihancurkannya hutan-hutan penyangga air banjir.
Tempat air diparkir itu istilahnya ahli lingkungan Pak Otto Sumarwoto.
Tempat parkir itu ada dulu dan kemudian dihancurkan untuk lingkungan.
Di Pantai Indah Kapuk.
Di Pantai Indah Kapuk dan wilayah-wilayah di sekitar itu.
Termasuk barangkali di Pluit.
Pluit, Kelapa Gading ya. Juga.
Nah, itu kan sudah lewat.
Tidak bisa lagi ditangisi.
Itu kebijakan pemerintah juga, itu tingkah laku manusia.
Dan manusia itu namanya pemerintah, ya sudah nggak bisa ditangisi.
Nah, kita harus menghadapi persoalan ini secara lebih serius.
Barangkali 5 kali, 10 kali lebih serius dari pemerintahan zaman Bang Ali dan zaman sesudahnya.
Nah, sekarang apa yang bisa dilakukan?
Kecuali menganggap banjir sunatullah.
Banjir itu tempat anak-anak.
Gembira.
Malah menganggap anak-anak kecil senang dengan banjir lalu mandi-mandi.
Itu kan buntu.
Tapi Anda lihat ada kontras dalam perspektif antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Dalam memandang dan menangani banjir kali ini.
Kang Sobari? Sebelum kita masuk ke detail-detail nanti bicara normalisasi, naturalisasi, macam-macam.
Ini kan urusan Pemda, bukan urusan pusat.
satu yang penting
Yang wajar?
Kontras antara pemerintah, seberapa bisa diterima publik bahwa di saat seperti ini.
Tidak boleh ada kontra.
Lihat ada kontras yang.
Tidak boleh ada kontras.
Menteri PU sudah mengatakan usaha melakukan normalisasi kali supaya tidak banjir dan langkah-langkah preventif.
Ya itu harus satu langkah.
Lalu pusat dan daerah itu bertentangan begitu rupa.
Pusatlah yang berpikir dan mengantisipasi dan siap mengeluarkan dana di daerahnya memble.
Ya tidak bisa begitu.
Mas Untung, Anda melihat narasi publik beberapa hari terakhir mengenai banjir, kita melihat ada sesuatu yang cukup berbeda.
Anda meng capture itu nggak?
Saya pikir ketika ada kunjungan dari Pak Menteri, Menteri PUPR, terus.
Pak Anies Baswedan, Pak Doni, BNPB.
Kunjungan di hari pertama itu mereka bicara, wartawan mewawancarai, sudah terlihat kontras di situ. Ya kan?
Antara Pak Anies Baswedan dengan Pak Basuki.
Hal yang wajar atau sebenarnya nggak tepat di mata publik itu?
Atau memang itu gara-gara kontras yang bertahun-tahun selama ini, tidak hanya kontras di depan publik.
Tapi memang kontras ke kebijakan juga yang mungkin saja punya dampak pada banjir.
bagaimana menurut pak banjir
Sebenarnya ini adalah buntut dari perbedaan kebijakan antara naturalisasi dan normalisasi.
Oke, kita akan break dulu sebentar. Kita akan nanti tunjukkan bagaimana dan kita coba analisa apa sih yang membuat itu berbeda.
Dan bagaimana dampak sosial politik dari perbedaan itu? Kami akan segera kembali.
Oke, Anda masih di Breaking News CNN Indonesia. Kita akan coba menyisir satu persatu.
Tadi kita Mas Untung udah kasih perspektif mengenai pengamatannya soal lingkungan, Kang Sob.
Memasukkan unsur budaya di situ bahwa masyarakat punya mekanisme dan kearifannya sendiri.
Tapi kita sekarang bicara kebijakan karena pemerintahlah yang menjadi sangat sentral kuncinya di sini untuk bisa menurunkan kebijakan.
Yang mungkin saja bisa mengendalikan banjir yang kalau kebijakannya oke, kompak semuanya, mungkin kita nggak akan mengalami kerugian banjir seperti saat ini.
Semua setuju bahwa ada perbedaan yang cukup signifikan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
CNN Indonesia juga sempat menangkap aroma itu ketika tadi Mas Untung sempat menyebutkan dalam sebuah forum terjadi perbedaan pendapat antara Menteri PUPR dengan Gubernur Anies Baswedan.
Kita simak informasinya.
Banjir di awal tahun 2020 mengagetkan warga Jakarta dan sekitarnya.
Setelah merayakan malam pergantian tahun, warga Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan lebat lebih dari 6 jam.
Banjir pun terjadi di sejumlah wilayah Jakarta.
Lebih dari 19.000 warga pun mengungsi.
Menanggapi banjir di Jakarta, Menteri PUPR Basuki Hadi Muljono.
Menyoroti tentang normalisasi yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Mohon maaf Bapak Gubernur, selama penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus, gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan bahwa apa pun yang dilakukan di Jakarta.
Tidak akan berfungsi maksimal jika tidak ada pengendalian air dari daerah pegunungan di selatan Jakarta.
Mohon maaf Pak Menteri, saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir, termasuk di Jakarta, tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan di bulan Maret yang lalu di kawasan Kampung Melayu yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir.
Yang cukup ekstrim.
Artinya kuncinya itu ada pada pengendalian air sebelum masuk ke kawasan.
Bahwa sedang menyelesaikan dua bendungan.
Dan kalau dua bendungan itu selesai, maka volume air yang masuk ke kawasan pesisir bisa dikendalikan.
Banjir bukan permasalahan baru di Jakarta dan sekitarnya.
Untuk menanggulangi banjir, dibutuhkan kerjasama antara pemerintahan pusat dan daerah.
Duduk bersama bukan hanya untuk menyelesaikan masalah banjir saat ini, tapi juga untuk anak cucu nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu kurang lebih capturean perbedaan pendapatnya.
Saya mau pertajam lagi dengan pernyataan staf khusus Menteri PUPR yang coba menjelaskan lagi.
Sebenarnya apa konteks perbedaan pendapat?
Antara Menteri PUPR dengan Gubernur Anies Baswedan.
Kita saksikan bersama.
Dispute-nya ini di mana nih Pak Fir?
Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki bahwa kesepakatan yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta dengan pemerintah pusat pada tahun 2007.
Pasca banjir 2013 itu adalah kita akan menangani masalah tata kelola air kita di Jakarta dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat.
Karena lintas provinsi bernegosiasi dengan kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya kita memberikan dorongan untuk mengendalikan tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi dari ruang resapan ke ruang binaan yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi ya.
Yang kedua adalah kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta.
Jakarta itu adalah.
Membereskan saluran, di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu sudah mengalir lancar sampai ke muara tadi.
Yang disebut dengan normalisasi sepanjang 33 km dalam tahap awal tadi.
Tiga km itu semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
DKI semua, semua DKI semua.
Dan itu tanggung jawabnya Pemprov DKI Jakarta sesuai dengan kesepakatan awal untuk membebaskan lahan kiri dan kanannya.
Enam.
Pemerintah DKI Jakarta pada sampai tahun 2017 sangat komit sekali untuk membebaskan lahan tadi.
Itu yang menyebabkan bahwa kita berhasil mencapai 16 km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies, beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi sehingga kemudian tidak mau ya membebaskan lahan untuk sisa yang 17 km tadi.
Hambatannya karena memang berat sekali, negosiasinya mahal sekali, atau perbedaan policy sebenarnya?
Ya buktinya waktu yang 16 km pertama kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau dengan pola normalisasi, dia mau naturalisasi, dia nggak mau bebaskan.
Mas Untung dulu, komentarnya seperti apa melihat problematika ini?
Ini salah satu apa namanya biang kerok.
Kenapa banjir di Jakarta kurang bisa dikendalikan?
Dispute ini Anda lihatnya gimana?
Kita melihat di Jakarta ada 13 sungai.
Ada 13 sungai ya kan, yang masuk ke kota Jakarta.
Nah, yang paling besar adalah Sungai Ciliwung.
Itu Sungai Ciliwung menurut data itu ada 11,4 juta meter kubik per jam.
Air dari Sungai Ciliwung.
Juta meter kubik per jam debitnya.
Jadi terhadap genangan air di Jakarta, Sungai Ciliwung.
Yang kedua adalah Sungai Sunter.
Sungai Sunter itu 7,46 juta meter kubik.
Sudah ada pembagian tugas antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Untuk kasus 33 km yang menjadi tugas dari Pemprov DKI Jakarta ini, Anda bisa jelaskan nggak?
Apa sih asbabunuzulnya nih?
Perjanjian ini dan tadi 16 kilo katanya sudah berhasil.
Anda punya reportase soal itu?
Ini kan seperti tadi dijelaskan oleh Pak Firdaus.
Itu kan kebijakan apa?
Kebijakan gubernur Pak Jokowi sama Pak Ahok.
Itu melakukan normalisasi.
Di sepanjang Sungai Ciliwung.
Itu akan melakukan betonisasi di beton.
Sungainya diperlebar, di beton, ya kan?
Dibikin jalan inspeksi kanan kirinya seperti itu.
Ini berdampak pada penggusuran warga-warga di sana.
Itu konsekuensi dari normalisasi seperti itu. Ya kan?
Di satu sisi.
Pak Anies Baswedan, ya kan.
Itu mengajukan konsep normalisasi.
Ini kan terkait dengan janji kampanye beliau kan.
Ketika datang ke Kampung Pulo segala macam.
Jadi 17 km lagi sisanya yang menjadi tugas.
Yang harus dilanjutkan sejak era Pak Ahok itu tidak.
Tidak dilanjutkan karena memang perbedaan konsep.
Secara budaya bisa nggak dijelaskan?
Ini itu kan tadi sudah digambarkan.
Ada debat antara Pak Menteri PUPR dengan Pak Anies.
Dijelaskan lebih detail lagi oleh Pak Firdaus Ali tadi.
Oh, problemnya seperti itu. Anda lihat gimana?
Problemnya memerintah itu bukan seminar.
Memerintah bukan berdebat.
Pemerintah itu berpikir secara mendalam tentang kemanusiaan.
Dan korban-korban manusia.
Korban ini sangat jelas.
Jangan keras-kerasan kepala.
Karena ada korban yang nyata.
Ada korban manusia.
Jadi apakah naturalisasi, apakah normalisasi?
Itu bukan problem utamanya.
Problem utamanya bagaimana mencegah.
Jangan sampai orang kena banjir.
Meskipun banjir tapi tidak sedahsyat yang selalu terjadi.
Jadi usaha itu dibuat atas dasar pemikiran rasional.
Pemikiran emosi mau sok populis.
Tidak mau menggusur.
Menggusur itu berapa ruginya dan kena banjir berapa ruginya.
Mesti ada hitungan duit.
Mesti ada hitungan hitungan sosial.
Dan begitu hitung hitungan itu.
Ternyata umpamanya Pak PU, Pak Basuki benar.
Ya ikut saja Pak Basuki.
Kalau dia tidak mau ikut itu mesti punya pemikiran alternatif.
Apa pun namanya, dia harus bertanggung jawab terhadap korban.
Yang kemudian muncul, sesuatu yang real.
Mau dibayar berapa orang-orang yang kena korban ini?
Dan duitnya berapa siap.
Untuk selalu membayar tiap kali banjir.
Nah, hitungannya begitu.
Mengenai PR 17 km ini kan kalau kita lihat tadi ini bukan cuma pekerjaan yang belum selesai.
Tapi sepertinya ada perbedaan visi yang cukup tajam.
Antara pemerintah sebelumnya, pemerintah pusat dan pemerintahan DKI sebelumnya dengan pemerintah sekarang.
Bagaimana Anda menggambarkan situasi, seberapa masuk akal, seberapa bisa diterima kewajaran kita publik Jakarta?
Oh, memang ini perbedaan visi politik.
Ya wis, kita demokrasi sudah menyediakan ini.
Ya, perbedaan itu hal yang sunatullah.
Sehingga kita harus banjir 17 km lagi nih sisanya. Bukan.
Bukan persoalan gitu.
Saya kira ahli-ahli dari Kementerian PU PR itu dihadirkan.
Dan ahli-ahli dari pemerintahan DKI itu harus dihadirkan.
Dan mereka harus berembuk.
Bukan mencari menang-menangan.
Tetapi mencari solusi kemanusiaan.
Bukan kemenangan konsep.
Konsep nggak ada gunanya.
Konsep yang indah tetapi memakan korban manusia.
Dan selalu memakan korban.
Apa gubernur masih berhak menganggap dirinya gubernur?
Dalam situasi ketika dia keras kepala terhadap konsep yang sudah terbukti jalan agak bagus.
Dan menghadapi pilihan dia sendiri.
Dan kemudian cuma bicara ini sunatullah.
Di mana usaha manusia?
Di mana makna kebijakan?
Di mana apa namanya public policy dibuat.
Dan untuk apa?
Bukannya koreksi policy itu juga wajar dalam pemerintahan.
Koreksi polisi itu bagus.
Tapi buktikan bahwa koreksinya berjalan.
Profesinya nggak berjalan.
Koreksinya nggak ada gunanya.
Banjir masih tetap.
Saya tidak menginginkan betul-betul bebas dari banjir.
Karena banjir itu kecil-kecilan juga boleh lah.
Tapi jangan memakan korban.

Ini namanya keras kepala.
Tidak mau belajar dari orang lain.
Tidak mau mengambil teladan dari orang lain.
Dia biasa seminar.
Ya mungkin bintang seminar.
Mas Untung tadi mengatakan bahwa sebenarnya ini karena ada ongkos sosial yang juga mahal.
Dan kita melihat mungkin ada perbedaan visi ketika masa kampanye terkait dengan penggusuran.
Sehingga ada 17 km.
Tadi kalau kata Mas Untung.
Ya mau nggak mau normalisasi itu harus menggusur.
Ada yang digusur gitu mas ya.
Karena kalinya harus dilebarkan.
Jalan inspeksi harus dibuat.
Berarti harus ada masyarakat yang digusur.
Ini kan ongkos sosial yang mungkin saja menjadi kebijakan yang korektif gitu ya.
Mungkin bisa memperbaiki dari kebijakan sebelumnya.
Berapa ongkos itu?
Kalau mengikuti kebijakan yang lama.
Kira-kira pakai asumsi bahwa ongkosnya akan sekian.
Korban kemanusiaan, korban perasaan akan sekian.
Itu anggaplah hal-hal yang sosial itu bisa dirupiahkan.
Lalu kalau itu bisa dirupiahkan begitu rupa.
Normalisasi atau apa satu lagi?
Naturalisasi maupun normalisasi bukan konsep yang harus diikuti.
Implikasi dari kedua hal itu.
Karena implikasi dari kedua-duanya belum terbukti.
Yang pertama yang sudah terjadi normalisasi itu.
Sedikit mengurangi tingkat banjir di masyarakat.
Itu sudah, mal kita andaikan.
Jangan mengandaikan mesti di hulu sana.
Air tidak boleh datang ke sini.
Nah, kalau di sana yang dipikirkan.
Mestinya dia bikin waduk sebanyak-banyaknya di sana.
Tapi itu tidak.
Kan lagi berjalan waduknya.
Dua waduk itu di Ciawi.
Nah, sekarang jawablah pertanyaan realistik tentang banjir ini.
Dengan waduk seperti itu.
Telah mengurangi seberapa tingkat banjir.
Dan seberapa korban kemanusiaan.
Andai kata di sana dibikin bendungan sebanyak-banyaknya.
Semua itu bisa dihitung.
Ini bukan emosi.
Ini ukuran rasionalitas dalam suatu yang namanya public policies.
Anda bertahun-tahun meneliti dan bergelut dalam public policy.
Di asumsi publik Kang Sobari kalau bicara normalisasi.
Ada orang yang dipindahkan.
Tercerabut dari akarnya katanya.
Sejahat itukah kalau kita bicara penggusuran dalam sebuah kebudayaan?
Dalam sebuah sosiologi.
Dalam sebuah tata kota dan public policy.
Saya tidak pro.
Saya tergolong anti penggusuran.
Berarti Anda setuju dong 17 km ini tidak digusur? Nanti dulu. Oh,
Tidak pro penggusuran.
Sama seperti halnya tidak pro.
Kepada banyak hal dalam masyarakat.
Tidak pro, tetapi bukan berarti mau keras kepala.
Mempertahankan gengsi pemikiran itu.
Nah, tidak perlu penggusuran, tetapi kalau.
Kebijakan bisa menunjukkan hitungan hitungan.
Dengan kebijakan ini maka sekian ribu keluarga.
Sekian ribu kepala rumah tangga akan digusur.
Penggusuran itu berapa?
Ada biaya sosial.
Biaya sosial itu bisa dikonversi menjadi biaya rupiah.
Kalau mereka yang tergusur itu diberi tawaran yang tidak mungkin ditolak.
Mereka akan menerima.
Ya dibikin kaya begitulah.
Pernah nggak mekanisme itu terjadi nih?
Di Indonesia, di Jakarta lah paling nggak kan udah ada yang banyak yang digusur.
Banyak penggusuran-penggusuran terjadi.
Tetapi tidak seindah yang saya katakan toh.
Membuat mereka tidak mungkin menolak.
Beri tawaran yang tidak mungkin ditolak.
Ya mesti ada itu.
Mas Untung, ongkos sosial.
Ini kan kita bicara 17 km sisa misalnya untuk menangani sungai ini kan.
Anda.
Evaluasi Anda terkait dengan selama ini kalau kita bicara penggusuran.
Mau nggak mau normalisasi atau naturalisasi itu membutuhkan penggusuran tadi.
Gimana evaluasi Anda?
Bicara penggusuran di bantaran sungai.
Gubernur Ali Sadikin.
Saya baca buku diari dia.
Menggusur pemukiman-pemukiman yang ada di bantaran ini.
Banjir Kanal Barat.
Dari Karet sampai ke arah Tanah Abang sebelah situ.
Dulu rame sekali itu ya.
Itu gubernur ini.
Karena memang beliau bilang mau nggak mau itu harus di ini.
Nanti bisa mengganggu banjir kanal barat.
Itu Gubernur Ali Sadikin melakukan seperti itu.
Nah, sekarang kan kita kan dalam konteks sekarang.
Harusnya kan sejak dari awal-awal dulu ya kan.
Melakukan normalisasi di Sungai Ciliwung seperti itu.
Sekarang sudah semakin padat.
Semakin penuh seperti itu.
Nah, saya pikir.
Saya nggak mempertentangkan antara normalisasi dan naturalisasi.
Saat inilah kita harus refleksi.
Jangan main menang-menangan antara normalisasi dan naturalisasi.
Dua-duanya harusnya kombinasi.
Mana bantaran sungai yang memang harus di beton.
Mana yang dinaturalisasi.
Itu beberapa ahli-ahli lingkungan sudah menghitung loh.
Ketika Gubernur Anies misalnya tidak mau menggusur.
Karena selain janji kampanye yang memang mengatakan tidak akan menggusur.
Memang selama ini ongkos sosial dan resiko sosial dari penggusuran itu berat sekali.
Mas Untung, kalau Anda lihat?
Seberapa berat gitu?
Sehingga memang itu kebijakan yang kalau bisa nggak usah dilakukan lah gitu.
Saya pikir tadi yang seperti Kang Sobari katakan, ya kan.
Kita bisa melakukan pendekatan ke masyarakat di bantaran.
Dikasih apa insentif yang mereka akhirnya mau.
Mau mereka misalnya mau membuat perkampungan di pinggir kali itu dengan vertikal.
Romo Sandyawan sudah pernah mengusulkan itu. Kamu.
Kampung vertikal seperti itu.
Jadi mereka yang ada di bantaran sungai.
Mereka rela, ya kan?
Satu enclave itu, kawasan itu.
Oke, semuanya di apa?
Relokasi daerah situ juga.
Beli tanah di daerah situ, ya kan.
Dibangun yang vertikal.
Nah, ketika ada banjir di beton.
Ketika ada banjir meluas.
Yang di bagian bawahnya nggak apa-apa.
itu cuma ruang terbuka
Ruang terbuka buat tempat mereka permainan anak-anak.
Taman segala macam.
Nah, mereka bisa hidup di situ.
Jadi saya pikir banyak solusi-solusi yang bisa dilakukan, ya kan.
Untuk mendekati masyarakat.
Singkat kata, kalau melihat perbedaan ini.
Atau tidak jalannya perencanaan 33 km normalisasi sungai ini.
Memang karena kebijakan policy saja kah?
Atau memang ada hal lain?
Secara politik mungkin?
Atau secara ada aspek.
Ada aroma aroma lain nggak Anda cium?
Saya nggak melihat sampai seperti itu ya kan.
Tapi saya pikir kita jangan hanya terpaku kepada yang Sungai Ciliwung, ya kan?
Yang normalisasi naturalisasi seperti itu.
Sungai-sungai lain yang tadi saya katakan.
Misalnya sungai apa?
Itu juga harus dipikirkan.
Dan itu banyak apa titik.
Titik banjir di daerah-daerah situ.
Kita akan ke Kang Sobari.
Tapi kita break dulu deh.
tapi akan segera kembali bisa juga
tetap di breaking news cnn indonesia
CNN Indonesia Breaking.
News.
Ada tadi perbedaan-perbedaan sudah mulai terlihat gitu kan.
Kalau kita lihat antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Karena memang koordinasi menjadi salah satu.
Koordinasi dan kesamaan visi mungkin menjadi satu yang penting sekali.
Untuk bisa sama-sama duduk bersama.
Punya komitmen yang sama menangani banjir.
Tapi kalau bicara menangani banjir.
Perbedaan yang cukup signifikan juga dalam mengelola sungai.
Tadi kalau kata Mas Untung tadi.
Tapi sungai menjadi salah satu kunci utama untuk ditangani dalam menangani banjir.
Gubernur Anies Baswedan punya konsep sendiri yang dinamakan dengan naturalisasi.
Kita dengarkan lagi yuk konsepnya Gubernur Anies Baswedan.
Memang kita tidak meneruskan betonisasi.
Karena kita lakukan naturalisasi.
Saya tunjukkan di sini nih.
Mas, ini yang
Ini saya ambil contoh dari.
Contoh kasus di Singapura.
Saya boleh tunjukin ya?
Ya, silakan Pak.
Ini tempat yang sama nih.

2008, ini tahun 2012.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya.
Ini masih lokasi yang sama.
Dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ.
Air itu bukan hanya dialirkan, tapi juga bisa terserap.
Inilah contoh naturalisasi.
Nah, yang kita mau bangun di Jakarta adalah contoh naturalisasi sungai.
Dan ada contoh-contoh yang lebih menarik.
Saya berikan apa contohnya nih.
Ketika musim hujan penuh begitu.
Karena memang sebuah ekosistem.
Bayangkan kalau itu kanal.
Beda sekali, bukan?
Ini contoh kasus di Jepang.
Sekarang dunia ini bergerak.
Pada sebuah kota yang berbasis pada.
Maukah Jakarta mengadopsi sistem yang justru masa lalu?
Saya bagaimana menjawab pertanyaan anak cucu saya di kemudian hari?
Kalau nanti justru mengadopsi konsep yang lama.
Di kota yang sangat sempit seperti Jepang saja.
Normalisasi itu sering menjadi betonisasi.
Secepat mungkin membawa air ke laut.
Kalau naturalisasi itu memperlambat gerakan air.
Karena itu membiarkan bentuk-bentuk sungainya.
Kemudian air juga bisa terserap.
Dan kemudian kita mempertahankan ekosistem.
Apakah mungkin dilakukan?
Tetangga kita sudah melakukan.
Nih. Udah jadi contohnya.
Bahkan di tempat yang seperti ini sekalipun.
Jadi insya Allah itu kita lakukan.
Mulai 2019 kita sekarang sedang mengerjakan di situ.
Staf khusus Menteri PUPR Firdaus Ali juga sempat mengomentari.
Apakah ide naturalisasi ala Gubernur Anies ini reliable?
Atau masuk akal.
Atau bisa diterapkan di ibu kota Jakarta.
Kita dengarkan pernyataan Firdaus Ali.
Apa yang dikatakan Anies tadi itu adalah.
Melihat indahnya sebuah contoh di luar negeri tapi lupa realita yang ada di Jakarta.
Kalau Anies ingin menahan air selama mungkin.
Ini sekarang kejadian kita menahan air selama mungkin.
Sekarang terjadi ini kan.
Menahan air selama mungkin. Iya kan?
Dan tidak dialirkan.
Dan itu secara alami kok.
Apakah ini yang diinginkan Anies, menahan air selama mungkin?
Di sungai tadi gitu.
Karena kita memikul beban dari hulu.
Ini yang dia lupa.
Dia bukan gubernur DKI Jakarta yang kemudian teritorialnya cuma lepas.
Di kiri kanannya adalah laut.
Singapura itu laut kiri kanannya.
Depan belakangnya gitu.
Kita di atas lain itu ada hulu yang membawa beban limpasan yang tinggi gitu.
Jadi artinya apa?
Air tadi, begitu dia jenuh muka tanahnya, dia tuh harus disalurkan ke laut secepat mungkin.
Kalau tidak, sama dengan kemacetan.
Jadi kalau tidak kita buka pintu tol itu lebih banyak lagi.
Antrinya makin lama makin parah sekali gitu.
Jadi seharusnya penasihatnya Anies itu paham dengan logika sederhana ini gitu.
Ideal sekali kalau seandainya kita punya lahan.
Kita bisa membebaskan lahan.
Saya setuju kalau Anies bisa membebaskan kiri kanan Sungai Ciliwung.
Lebar ke kiri 100 meter, ke kanan 100 meter.
Bikin alami tadi mungkin bisa dilakukan.
Tetapi tidak mungkin.
Kita punya beban di hulu masalahnya ini yang dia tidak paham sama sekali gitu.
Kondisi tanah kita beda juga dengan di Singapura tempat lain.
Tanah kita kalau dia udah jenuh air, dia nggak bisa menyimpan apa-apa lagi.
Jadi paham itu kan, Dit.
Beda, jadi gini.
Oke, Mas Untung ada komentar nggak ini?
Ini perdebatan publik juga dalam beberapa hari terakhir.
Naturalisasi dan normalisasi.
Realita kalau mau membandingkan dengan negara lain.
Kita lihat realita di Jakarta seperti itu.
Bagaimana urbanisasi yang tinggi.
Mereka akhirnya mendatangi, ya kan, sungai-sungai, bantaran sungai sejak tahun 70-an. Ya kan.
Nanti mungkin Kang Sobari mau bisa menjelaskan.
Membuat pemukiman sejak tahun 60-an, 70-an makin padat seperti itu.
Jangan dibandingkan dengan kota-kota lain.
Seperti Singapura, Tokyo, seperti itu.
Jadi kita udah sedemikian padatnya, ya kan.
Dan satu sisi lagi tadi seperti saya katakan.
Kita itu dikejar dengan debit curah hujan yang semakin meningkat.
Selama akibat dari perubahan iklim itu kan.
Curah hujan, hujan besar itu sekarang semakin sering dibandingkan dengan 150 tahun yang lalu.
Nah, jadi kita berkejaran.
Saya pikir kita pemerintah itu berkejaran.
bagaimana kita bisa mengejar
Berkejaran untuk menerapkan kebijakan polisi yang tepat.
Tidak bisa menang-menangan.
Ini harus normalisasi, ya kan?
Kalau misalnya bekerja misalnya kukuh dengan naturalisasi, ya akan seperti ini.
Dalam konsep public policy gitu Kang Sobari, melihat dispute dua hal yang berbeda dan ini dipertontonkan ke publik secara telanjang mata.
Setidak-tidaknya asumsi-asumsi, bukan teori murni.
Mengasumsikan dan menghendaki sesuatu akan lebih baik dari sebelumnya.
Nah, sekarang buktikan.
Dalam waktu gubernur ini berkuasa di DKI beberapa tahun yang lampau, ini sudah tahun ketiga barangkali.
Itu apa yang terjadi?
Public policy itu perlahan-lahan dari konsep di gedung DKI yang megah itu turun ke masyarakat.
Itu bentuknya apa?
Masih konsep biasa atau lebih parah.
Kalau sama indahnya dengan konsep maka dia bagus.
Sama indahnya dengan konsep dan yang terjadi di masyarakat adalah seperti itu.
Tapi kalau yang terjadi di masyarakat itu tidak seindah dalam benak gubernur.
Yang saya kira juga tidak paham tentang lingkungan, dia orang politik.
Orang itu mesti belajarlah mengakui keterbatasan diri.
Setiap orang terbatas.
Tidak punya kemampuan yang berlebih-lebihan dalam urusan lingkungan ini.
Sekarang kita membacanya dengan sesuatu yang nanya pertimbangan kemanusiaan dan perasaan-perasaan.
Sebagai warga negara yang terkena banjir.
Kalau dalam posisi itu, ya, mengapa gubernur tidak berenang-renang?
Mengapa tinggal di rumah dinas?
Untuk membuktikan bahwa teori gua lebih benar.
Kalau bicara mengenai ide yang progresif itu kan butuh juga tantangan.
Tidak sebentar, mungkin mendapatkan ketidakpercayaan juga pada orang.
Ini kan juga bukannya hal yang lumrah dalam hal public policy gitu kan, Kang Sob?
Yang namanya publik itu menentang.
Itu public policy itu sudah gagal.
Karena ini tidak lagi berdiri di atas suara-suara publik.
Kalau publik menentang, maka public policy apa?
Kebijakan publik tapi ditentang oleh publik.
Atas dasar apa dia mau mempertahankan pemikirannya?
Seindah-indahnya teori dan pemikiran yang berdasarkan suatu asumsi.
Kalau di lapangan dia bertentangan.
Kalau di lapangan dia tidak sama dengan apa yang ada dalam benak.
Orang harus rendah hati.
Seberapa punya peran ketidaksamaan visi, policy dalam melihat problematika?
Sehingga resep obat untuk penyakitnya itu beda beda juga.
Meskipun penyakitnya sama, banjir gitu.
Seberapa itu berkontribusi pada menahunnya banjir di ibu kota?
Mas, ini kalau kita lihat ini kan beda banget nih tadi.
Secara telanjang mata publik tanpa harus dijelaskan lewat lebih dalam lagi.
Tadi Gubernur Anies dan Pak Firdaus Ali sudah menjelaskan dengan detail bahwa ini konsep yang berbeda sekali.
Saya pikir kita harus holistik melihatnya.
Saya selalu kepada wartawan lingkungan, yang wartawan junior lingkungan.
Saya mengatakan ketika saya training, kita kalau menulis berita lingkungan, kita harus holistik.
Tidak bisa hanya kasus per kasus.
Ada banyak banyak variable yang berpengaruh di situ.
Salah satunya adalah kebijakan polisi.
Itu yang paling penting. Ya kan.
Saya pikir dalam konteks saat ini kita semuanya harus duduk bareng. Ya kan?
Pak Anies Baswedan, Pak Menteri ya kan, dan juga ahli-ahli lain.
Saya melihatnya kita harus pendekatannya integral.
Pendekatannya dari hulu hilir.
Pendekatan landscape bentang alam.
Dari hulu, dari hilir.
Dievaluasi lagi seperti ini. Ya kan?
Dari evaluasi menyeluruh tersebut harus berani, ya kan?
Kalau misalnya Pak Anies tetap ngotot, ya kan, tetap berkukuh pendekatan natural.
Naturalisasi seperti itu.
Tapi faktanya adalah dari kajian-kajian semuanya, dari fakta-fakta yang ada.
Nggak mungkin kan, dia harus berani ya kan, mengubah ya kan, polisinya, kebijakannya seperti itu.
Di DKI itu ada DPRD toh.
Apa suara DPRD tentang ini?
Kan bukan gue yang mesti diundang kemari.
Apa urusannya?
Kami juga sudah berusaha mengundang ketua DPR namun berhalangan hadir pada hari ini.
Jadi Kang Sobari mewakili suara publik.
Anda mewakili suara publik. Ada masalah yang lebih penting dari banjir ya.
DKI ya. DPR yang diundang nih, gua kasih tahu nih.
Tidak datang kemari karena ada urusan yang lebih penting.
artinya banjir tidak penting

Yang lebih penting lagi untuk mengatasi banjir.
Kabarnya adalah koordinasi.
Kesamaan visi duduk bareng supaya antara presiden, gubernur, menteri, wali kota, bupati di sekitar DKI itu punya visi yang sama.
Ini semua jalan masing-masing.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian punya concern soal ini.
Kita dengarkan lagi pernyataan Menteri Dalam Negeri.
Saya kira dari pusat atas perintah Bapak Presiden semua kementerian dan lembaga sudah turun untuk bersama-sama menanggulangi.
Dampak dari banjir yang ada.
Monitor. Posko monitor cuaca dari BMKG kita.
Darurat, misalnya banjir.
Sehingga kita bisa memiliki rencana yang sistematis untuk pencegahan, penanggulangan.
Pada saat terjadi banjir, evakuasi, menyelamatkan korban, dan lain-lain, termasuk penanggulan pasca.
Banjir. Kang Sob, kalau publik paling tidak media masanya yang mengcapture aroma dan
Lanskap politik merasa bahwa ada Jokowi versus Anies misalnya di dalam penanganan banjir di DKI.
Ini kan kuncinya koordinasi, kesamaan visi, punya komitmen yang bersama gitu untuk bisa menangani.
Banjir. Problem nggak ini? Ini jadi problem utama nggak sekarang? Koordinasi, kesamaan visi. Caranya apa?
Penyebabnya apa? Penyebab biang keroknya itu apa problemnya? Yang di bawah.
Otoritas yang lebih rendah taat kepada otoritas yang
Lebih tinggi. Otonomi daerah kan punya otoritas juga, gubernur punya power, bupati, wali kota punya power.
Otonomi dalam hal itu ialah otonomi dalam urusan pemerintahan, tidak dalam urusan yang namanya.
Menyelamatkan kemanusiaan. Ketika urusan menyelamatkan kemanusiaan diteriakkan oleh
Presiden dengan langkah-langkah begini, begini, begini, apa salahnya kalau otoritas yang di bawah
Itu meskipun otonomi, tapi kan gubernur tetap anda hanya.
Presiden kan? Tetap bawahannya kan? Nggak tahu ya. Tetaplah, tetap bawahnya menteri dalam negeri.
Dia mau keras kepala gitu dengan mengorbankan manusia. Ya ini aja. Dia mau menunjukkan bahwa dia.
Dokter dan Jokowi hanya dokter Andes. Mau begitu. Tapi apakah separah itu? Bukankah memang ini karena
Ada kaitannya misalnya visi, perbedaan pandangan dalam mengatasi problem atau mungkin.
Implikasi dari proses demokrasi di mana janji politik seorang kepala daerah yang punya konstituen.
Masing-masing. Apa sehebat itu? Apa sehebat itu? punya Pertanggungjawaban dalam ujungnya di policy.
Saya mau menanyakan ya, sedahsyat itu janji kampanye. Mana janji rumah? Tapi itu realita.
Politik yang mungkin harus dihadapi kepala daerah kan, Kang? Kalau harus dihadapi kepala daerah, maka dalam
Situasi apa pun secara.
Hukum, otoritas yang di bawah itu bersedia mengalah terhadap otoritas yang lebih tinggi. Meskipun belum.
Tentu yang lebih tinggi Meskipun belum tentu, karena otoritas yang mengalah ini bukan mengalah begitu.
Saja. Mengalah dengan reserve bahwa gue punya konsep lebih bagus tapi ente punya konsep yang lain. Maka.
Mari kita buktikan. Ya begitu. Kita akan break dulu, nanti saya akan minta apa pendapatnya Mas Untung, seberapa penting sih penanganan.
Penanganan banjir terutama lingkungan ini terkait dengan policy dan koordinasi antara lintas sektor, lintas.
Kepentingan dan lintas kepentingan politik dan aktor politik. Kami akan bahas itu usai jeda.
Bersama kami. CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Mas Untung, ini penting sekali koordinasi karena ini kan lintas sektor, kepala daerah punya konstituen masing-masing, punya janji politik masing-masing juga, termasuk pemerintah pusat.
Gimana mendudukan ini untuk kepentingan tadi, punya visi yang sama dalam menentukan kebijakan yang tepat untuk banjir?
Saya berangkat dari pembagian tugas yang ada sekarang ini. Itu ada pembagian tugas pemerintah pusat, ya kan, PUPR itu menangani ini jalur jalan atau sarana sungai yang melintasi dua atau tiga provinsi.
Maka itu ada Balai Besar Ciliwung Cisadane. Itu berada di bawah Ditjen Sumber Daya Air, PUPR.
Jadi, nah, pemerintah daerah.
Itu menangani saluran drainase kota, ya kan, di dalamnya. Itu pembagian tugasnya seperti itu.
Tapi kita tahu kan banyak ego sektoral di kita ya, antara masing-masing seperti itu.
Nah, Pak Emil, kita udah ngeliat kan, merasakan banjir Jakarta yang berulang-ulang seperti ini.
Latihan terus menerus. Biasanya kalau tentara semakin banyak latihan semakin jago. Ini semakin banyak latihan banjir kita, tapi nggak benar-benar.
Pak Emil Salim sebenarnya pernah mengusulkan ada menteri.
Menteri khusus yang menangani soal ini, region.
Jabodetabek sampai Bopunjur seperti itu ya kan.
Jadi menangani, saya pikir Pak Emil Salim menggunakan pendekatan lingkungan, ya kan, pendekatan landscape, ya kan, seperti itu.
Jadi nggak bisa menangani hanya ego sektoral masing-masing pemerintah daerah.
Dan sekarang Anda lihat ego sektoralnya kencang sekali.
Terlihat seperti itu.
Nah, jadi terlihat seperti itu, ya kan.
Ego sektoralnya seperti itu.
Jadi saya pikir tidak ada salahnya.
Kita melihat kembali usulan dari Pak Emil Salim. Saya pikir tidak hanya Pak Emil Salim, yang lain juga.
Dan saya pikir juga pendekatan landscape bentang alam ini memang inilah yang harus dilakukan untuk menangani masalah masalah lingkungan.
Jangan lupa juga ada juga dari situ sisi lain adalah ada yang namanya jasa lingkungan.
Warga Jakarta itu menikmati air dari Bopuncur.
Menikmati air selama ini.
Punjur itu Bogor, Puncak, Cianjur.
Termasuk Kang Sobari suka menikmati wisata juga di sana.
Jadi ada pendekatan jasa lingkungan.
Itu warga Jakarta harusnya membayar kepada warga Bopuncur ya kan, untuk melindungi hutan-hutannya.
Itu sekarang pendekatan seperti itu.
Jadi saya pikir kita sekarang harus duduk dulu.
Duduk bareng pendekatan seperti itu.
Dan juga jangan lupa juga kita harus pendekatan kebijakan berbasis sains.
Tidak lagi berdasarkan janji janji politik.
Kalau dari hasil kajian fakta-fakta, dari hasil sains, kajian penelitian.
Seperti itu, kita harus mengikuti itu.
Kang Sobari ada yang mau tambahin?
Yang perlu ditambahkan itu begini.
Anies ini tidak punya penasihat yang betul-betul loyal secara politik.
Kalau dia punya orang sejenis itu.
Apa yang dikatakan pemerintah pusat?
Dengan reserve yang tidak usah dikatakan.
Kalau ada risiko-risiko, jangan gue yang dimaki-maki oleh publik.
Dia ikut itu untuk membuktikan bahwa publik itu, bahwa kebijakan publik dari pusat itu bodoh.
Kan dia ingin mengatakan itu.
Buktikan bahwa dia bodoh.
Kata siapa dia mengatakan?
Dia tidak pernah.
Akan dicacimaki oleh publik karena dia menjalankan kebijakan pusat.
Nah, kalau dia berpolitik secara itu akan lebih aman.
Dan mestinya itu yang diikuti.
Dan supaya dia tidak terkena risiko-risiko yang macam-macam.
Belum apa-apa dia sudah melawan pada tataran itu.
Dan dia akan kena risiko.
Sekarang yang saya sebut risiko tadi.
Harga sosial itu.
Bisa memiliki rupiah, bisa memiliki harga politik.
Yaitu karena dia tidak mau menggusur berapa gelintir orang yang tetap akan memilih kalau dia mencalonkan diri lagi.
Berapa gelintir orang.
Kemudian mereka yang terluka karena banjir.
Jumlahnya berapa banyak yang pasti akan nanti dia.
Itu kan bisa dihitung itu.
Kalau hal gitu tidak bisa dihitung.
Eh, jangan jadi politisi lah.
Jadi tukang seminar.
itu enak itu
Anda lihat Presiden Jokowi juga memanfaatkan.
Gubernur Anies secara terbuka menyatakan perbedaannya.
Beberapa hal terkait policy.
Terkait dengan pemerintah pusat.
Presiden Jokowi punya cara nggak dalam menjawab atau melakukan sesuatu fight back bisa atau respon balik gitu misalnya?
Kalau hari ini Kang Sobari, Anda nanti mengomentari ya.
Hari ini Presiden Jokowi, saya mau baca materi apa namanya berita.
Melakukan inspeksi mendadak ke stasiun pompa air Waduk Pluit Penjaringan Jakarta Utara pada Jumat pagi.
Dalam kunjungannya Presiden langsung meninjau.
Operasional pompa air Waduk Pluit yang diketahui dapat menampung 13 aliran kali di ibu kota.
Presiden mendatangi stasiun pompa Waduk Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara pagi tadi.
Tidak seperti biasanya.
Pagi tadi, Presiden datang sendiri tanpa didampingi pejabat lainnya.
Hanya pengawal kepresidenan yang mendampingi.
Kedatangan Presiden untuk memastikan operasional stasiun pompa air yang merupakan muara 13 aliran kali yang ada di Jakarta masih normal.
Menurut keterangan salah satu petugas pompa air Waduk Pluit,
Tidak dengan pemberitahuan sebelumnya.
Presiden langsung mengecek sejumlah pompa air yang sedang beroperasi.
Kondisi air di Waduk Pluit saat ini saat dikunjungi Presiden sedang siaga 4 dengan ketinggian air minus 145 cm di Waduk Pluit di pintu air.
Diketahui dalam stasiun pompa air Waduk Pluit ini berjumlah 7 buah dengan kapasitas 4.000 hingga 6.000 kubik air per detik.
Salah nggak kalau publik kemudian Kang Sob mengatakan ini bukan berebut panggung ya, ada saling jawab menjawab dengan bahasa-bahasa verbal dan non verbal.
Kalau harus dikatakan begini.
Apa yang dilakukan Presiden Jokowi tidak menekankan cara menangani satu sungai yang terbesar itu.
Sungai ditangani bersama-sama.

13 sungai diberi akomodasi.

Dan apa yang terjadi.
Tapi urusan perdebatan publik seperti ini hanya akan memenangkan orang yang di bawah.
Orang yang di atas ngelawan, apa gunanya sih?
Kalau Jokowi menang apa dia kondang.
Apa terkenal dia menang sama Anies?
Kalau kalah betapa nistanya.
Jadi tidak perlu seperti itu.
Yang perlu dilakukan ialah perintah.
Gue Presiden Republik Indonesia.
Supaya begini, begini, begini.
Gubernur dan juga banyak wali kota.
Gue salah, kebijakan gue salah.
Gue yang salah.
Gue akan ambil itu dengan segenap risiko.
Lu nggak usah ikut-ikut.
Nah, presiden apa gubernur yang orang yang otoritas di bawahan.
Samina watokna, saya ikut presiden.
Salah atau benar itu kebijakan presiden dan saya.
bukan berdebatan di tengah rumah
bukan berdebatan di tengah rumah
Melakukan perdebatan di tengah.
Rakyat.
Demam.
Di tengah rakyat cemas tidak bisa mandi air bersih.
Adanya air banjir.
Di tengah kecemasan kapan listrik menyala.
Berapa itu harganya?
Nggak usah banyak-banyak, itu satu wilayah Jakarta Barat aja.
Berapa nilai kecemasan semacam itu?
Layakkah pimpinan di atas itu bermewah-mewah dengan bertukar kata-kata, berpuisi yang tidak ada isinya?
berapa itu harganya
Tidak ada isinya.
Yang ada ialah gue perintahkan begini, lo taat apa tidak?
Anda lihat elit kita bertukar kata-kata semuanya.
Ya itu tadi.
Kan jelas itu.
Satu pihak ngomongkan begini, satu pihak gue yang begini. Pertengkaran antara normalisasi dan apa namanya.
Normalisasi ndak usah jalan, biar natural.
Air itu banjir, biar banjir.
Itu kan perdebatan.
Anies itu pandai berbicara tentang efisiensi.
Good governance itu artinya otoritas yang di bawah taat kepada yang di atas.
Transparan itu nggak ada gunanya.
Yang sesuatu yang ada gunanya itu kalau didukung oleh kenyataan.
Dia mestinya tahu itu.
Jadi semua pihak menahan diri.
Baik siapa pun pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Siapa pun yang kemudian bertukar-tukar ide.
Mencoba mencari, memanfaatkan ini menjadi panggung gitu.
Ini harusnya termasuk media jangan manas-manasin gitu.
Tapi kan kita melihat meng-capture fenomena.
Berhak mengkritik.
Dan harus mengkritik.
Tapi kalau Presiden Jokowi berteriak atas nama.
Ini DKI mesti selamat dari banjir.
Mesti begini, mesti begini.
Dan itu instruksi atasan.
Ya tidak boleh disalahkan.
Kita harus akhiri dialog malam hari ini.
Kalau enggak, saya semakin ngeri sama Kang Sobari.
Terima kasih Kang Sobari atas perbincangannya.
Mudah-mudahan ini semua sadar.
Tidak boleh lagi bertarung.
Mungkin bertarung di dalam rapat.
Ruang rapat saja.
Tapi ketika di depan publik.
Supaya publik tidak.
Semakin cemas.
Tidak semakin khawatir gitu kan.
Ruang rapat pun keluar di media.
Pertengkaran di ruang rapat akan keluar di media.
Jadi publik tidak pernah dikucilkan dari perdebatan.
Jadi publik harus terlibat juga dalam pertarungan ide.
Tidak boleh ada yang tersembunyi.
Jadi sehat dong pertarungan ide normalisasi versus naturalisasi.
Apa penggusuran versus tidak penggusuran.
Konsep akademik sehat.
Tapi apakah yang sehat secara akademik itu?
Lihat secara kemanusiaan.
BMKG memprediksi bulan Februari.
Akhir Januari, Februari itu akan besar.
Saya pikir sudah saatnya kita sekarang semua duduk bareng.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Mana tempat-tempat posko kita harus siapkan.
Posko banjir ya kan.
Semua pompa-pompa diperiksa.
Polder-polder juga ya kan.
Berfungsi dengan baik apa tidak.
Untuk menghadapi yang lebih besar lagi.
Kita harus mitigasi karena puncak musim hujan masih di depan mata kita.
Mitigasi dengan duduk bersama.
Punya visi yang sama.
Yang paling penting adalah public policy yang tepat untuk rakyat.
Supaya nggak cemas di bawah.
Jadi jangan saling bertarung gitu ya.
Terakhir nih ya, terakhir.
Memilih gubernur untuk tidak untuk berdebat.
Kalau Anda saya undang ke sini untuk berdebat dan berbicara.
Bukan untuk bekerja.
Terima kasih Kang Sobari.
Terima kasih Mas Untung atas perbincangannya.
Demikian breaking news CNN Indonesia pada malam hari ini.
Rekan saya Mayfrey akan melanjutkan breaking news ini untuk Anda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.